Saya tetap tidak mau divaksin, maupun sampai yang 63 tahun bisa divaksin, saya udah 63 nih.
Mau semua yang semua usia boleh, tetap.
Misalnya pun hidup di DKI, semua anak cucu saya dapat apa namanya itu sanksi 5 juta, mending gue bayar.
Bagaimana orang Bio Farma juga masih bilang belum uji klinis ketiga dan lain-lain. Ini.
Inilah pernyataan kontroversial yang disampaikan oleh Ribka Tjiptaning dalam rapat kerja antara Komisi 9 DPR RI dengan Kemenkes, BPOM, dan Bio Farma.
Rapat tersebut dihadiri langsung Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Anggota Komisi 9 dari PDIP ini tegas menolak untuk divaksin COVID-19 dan memilih membayar denda ketimbang disuntik vaksin.
Ribka menjelaskan penolakannya terhadap vaksin COVID-19 didasari kecurigaannya terhadap efektivitas dan efek samping vaksin tersebut.
Selain itu, Ribka juga berpesan kepada Menkes agar pandemi tidak dimanfaatkan sebagai peluang bisnis bagi perusahaan-perusahaan farmasi, terutama yang memproduksi vaksin. Catatan, misalnya pun di DKI semua anak cucu saya dapat, ini saya ngomong lagi nih di rapat ini ya. Vaksin.
Sementara itu, Selasa kemarin di depan sejumlah tokoh agama dan masyarakat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengimbau masyarakat untuk tidak
Ragu lagi dengan vaksin COVID-19.
Menurut RK, setelah menjalani dua kali penyuntikan vaksin COVID-19 Sinovac sebagai relawan uji klinis,
Ia tidak merasakan efek apa pun selain rasa pegal.
Itu pun hanya beberapa saat.
Ridwan Kamil menegaskan vaksin yang akan disuntikan kepada masyarakat dijamin aman.
Saat ini sudah ada fatwa halal dari MUI dan izin penggunaan darurat dari BPOM.
Tim Liputan, CNN Indonesia.